Pemirsa, menikmati es kopi susu tidak hanya saat senggang atau harus ke kedai kopi.
Para penikmat kopi kini tinggal menyentuh layar ponsel dan juga es kopi susu langsung diantar.
Wah, ini ya, serba online. Tingginya peminat es kopi membuat para penjual semakin inovatif.
Selain kemasannya dibuat menarik, harganya pun jadi lebih terjangkau.
Banyak orang enggan minum kopi karena cita rasanya yang kuat, terlebih bagi orang yang punya masalah dengan lambung, seperti saya.
Tapi sejak menjamurnya kedai-kedai yang menjual minuman es kopi susu seolah mengubah cara menikmati kopi dari yang hanya sekedar minuman menjadi bagian dari gaya hidup.
Tren minum kopi terus berubah seiring perkembangan zaman.
Banyak inovasi bermunculan, mulai dari sajian hingga metode pemesanan untuk menikmati secangkir kopi.
Seperti minuman kopi yang satu ini, es kopi susu.
Rasanya manis, ditambah campuran krim dan es membuat tekstur minuman kopi ini lembut dan creamy.
Es kopi susu dengan campuran gula merah pun merupakan salah satu yang populer di kalangan milenials.
Bahkan ada sejumlah orang yang awalnya tak menyukai minum kopi, kini menjadi penikmat di tengah menjamurnya pilihan varian es kopi susu.
Ya, rasanya kan ternyata bisa disesuaikan ya, kita mau kekentalannya seberapa, seperti ada dua pilihan.
Tadi saya pilihnya sih yang lebih light sih.
Kan awalnya nggak suka banget, terus kayak sering dikasih minum es kopi ini, cobain kopinya enak loh gitu.
Es kopi susu mulai menjadi tren sejak tahun 2017 lalu.
Minuman ini dikemas dalam wadah yang praktis sehingga mudah dibawa bahkan ketika dipesan lewat jasa transportasi daring.
Selain bisa dinikmati berlama-lama, harga yang terjangkau ditunjang dengan kemasan yang ciamik serta lokasi gerai yang dekat dengan konsumen menjadi faktor yang paling berpengaruh.
Faktor sosial media sama IT itu sangat berperan sekali ya sekarang.
Semuanya udah serba online, kita order makanan, bersih-bersih semua.
Dan es kopi susu itu juga packagingnya sangat praktis untuk di-deliver menggunakan online gitu, transportasi online yang sekarang ada.
Makin membantu lagi si bisnis es kopi susu ini untuk berkembang.
Es kopi susu sebenarnya dibuat dari double shot espresso.
Meski begitu, minum es kopi susu biasanya tak akan menyakiti lambung Anda karena banyaknya campuran susu dan gula di dalamnya.
Rasa kopi yang dihasilkan dari minuman menyegarkan ini pun cenderung lebih ringan.
Bandingan espressonya dengan susu dan pemanis-pemanis itu 1:7.
Nah, akibatnya rasa kopi hampir sudah sangat minimal di situ, apalagi aromanya.
Kepopuleran es kopi susu tak lepas dari kebiasaan masyarakat Indonesia yang menyukai minuman manis.
Kondisi cuaca perkotaan pun membuat minuman ini menjadi primadona.
Tak heran, hal ini dimanfaatkan sejumlah pebisnis es kopi susu untuk mengenalkan kopi ke masyarakat luas.